Terkait maraknya isu SARA, ujaran kebencian dan penyebaran berita hoax.
Yang banyak dihembuskan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab di media sosial.
Forum Kerukunan Umat Beragama di Nusa Tenggara Barat menyatakan sikap mengutuk.
Tindakan radikalisme, intoleran, dan juga terorisme yang sangat meresahkan masyarakat.
Forum Kerukunan Umat Beragama FKUB yang terdiri dari berbagai lembaga keagamaan.
Seperti Majelis Ulama Indonesia, Parisada Hindu Dharma Indonesia,
Persatuan Gereja Indonesia, Persatuan Umat Buddha Indonesia,
Dan dari warga keturunan Tiongkok.
Bersama-sama mendeklarasikan penolakan segala kegiatan pemecah persatuan.
Antar umat beragama, serta isu yang memecah persatuan dan kesatuan bangsa.
Deklarasi ini juga sebagai bentuk menangkal berita bohong dan isu SARA.
Di media sosial, radikalisme, dan terorisme.
Tidak hanya itu, FKUB dalam kesempatan ini meminta kepada pihak kepolisian.
untuk mencari penyelidikan yang berbeda
Pelaku kejahatan media sosial yang semakin meresahkan warga.
Khususnya di wilayah NTB.

Terprovokasi dengan berita-berita yang di medsos.